FY, tersangka teror penyiraman soda api di Jakarta Barat,
Ditangkap petugas dari Subdit 4 Jatanras Ditreskrimum Polda Metro Jaya. Yang terhormat kuasa atas rapat pada sore hari ini kita
Pada 15 November malam di dekat kediamannya di Meruya, Kembangan, Jakarta Barat. Pak Hadi, AKP Hadi, serta rekan-rekan.
Selain menangkap tersangka, polisi juga menyita alat bukti.
berupa rekaman CCTV, dua bungkus soda api,
Satu botol sisa larutan soda api, serta satu sepeda motor tersangka.
Tersangka terhitung sudah beraksi 3 kali di kawasan Jakarta Barat.
Tersangka yang berusia 29 tahun itu sehari-hari bekerja sebagai tukang servis AC.
Jadi antara TKP 1, TKP 2, dan TKP 3.
Kita temukan bahan yang digunakan adalah bahan yang sama jenisnya.
Yaitu natrium hidroksida atau soda api.
Sementara menurut psikolog Cassandra Putranto,
Dari pemeriksaan, FY mengalami frustrasi karena kecelakaan.
Serta kesulitan membiayai pengobatan.
Yang bersangkutan ini juga memiliki perasaan frustrasi.
Atas kejadian yang pernah dialami sebelumnya.
Jadi sebelumnya pernah mengalami kecelakaan.
Jatuh dari lantai 3, lalu mengalami kesulitan untuk pembiayaan pengobatan.
Nah, karena rasa marah dan frustasinya,
Dilampiaskan kepada orang lain dengan harapan orang lain merasakan apa yang dia rasakan.
Sebelumnya, aksi tersangka penyiraman air keras terhadap 6 siswi SMP 207 Srengseng Kembangan, Jakarta Barat.
Sempat terekam kamera CCTV warga pada 15 November siang.
Sebelum melakukan aksi penyiraman,
Tersangka sempat beberapa kali melintas di lokasi kejadian.
Bahkan dari penggalan rekaman CCTV ini,
Dengan jelas terlihat, tersangka membawa botol berisi cairan yang diduga cairan kimia.
Yang disiramkan kepada korbannya.
Atas perbuatannya, FY dijerat pasal berlapis.
Tentang tindak pidana penganiayaan terhadap perempuan dan anak.
Dengan ancaman hukuman pidana di atas 10 tahun penjara.